Jelang keberangkatan ibadah haji pada 9 Agustus mendatang,
Pemerintah Kota Surabaya melepas ribuan calon jamaah haji di Masjid Agung Surabaya.
Sementara Panitia Haji Embarkasi Surabaya menjamin.
Sebanyak 1.816 jamaah calon haji dilepas Kementerian Agama Kota Surabaya.
Di Masjid Al-Akbar Surabaya Kamis pagi.
Sebelum secara resmi dilepas, ribuan jamaah haji diberi bekal pemahaman.
Dan tata cara pelaksanaan ibadah haji selama di Tanah Suci.
Sesuai daftar jumlah total calon jemaah haji di Surabaya sendiri,
sebenarnya mencapai satu delapan ratus tujuh belas
Namun berkurang satu orang, yakni jamaah bernama Mino bin Mangandimejo.
Asal Ketintang yang meninggal dunia 4 hari lalu.
Selain itu, petugas Kemenag juga terus meningkatkan kewaspadaan pada penyakit menular.
Dengan memberikan beberapa vaksin.
Seperti meningitis dan influenza.
Untuk mengantisipasi penularan penyakit pada jamaah selama di Mekah.
Cuma hanya informasi sedikit dari Dinas Kesehatan.
Mereka calon jamaah haji yang kena satu penyakit yang menular.
Maka insya Allah jamaah itu tidak akan berangkat.
Karena sudah ada keputusan istitoah.
Salah satunya mereka yang kena penyakit.
Yang penyakit menular itu tidak akan berangkat.
Sementara itu, panitia pelaksanaan ibadah haji atau
Kementerian Agama Jawa Timur.
Memastikan tak ada penundaan pemberangkatan untuk musim haji tahun ini.
Akibat visa yang belum selesai.
Pencetakan tersebut sengaja dipercepat satu bulan dari jadwal.
Untuk mengantisipasi penundaan keberangkatan seperti yang terjadi tahun lalu.
Kemarin belajar dari tahun 2015 kemarin terkait dengan visa.
Pemvisaan yang terlambat.
Ini sudah kita antisipasi, pengusulan visa itu harus ada paspor.
Jadi sejak awal dari daerah paspor sudah kita genjot di awal.
Alhamdulillah sekarang untuk Jawa Timur paspor tidak ada masalah.
Akhirnya sekarang dalam pengurusan visa.
Bisa alhamdulillah sudah jadi, ini Jawa Timur sudah jadi 30 kloter ya.
Hektare lebih gitu. Artinya sudah separuh.
Ini visa sudah kita kantongi di Surabaya.
Rencana awal pencetakan visa dilakukan di wilayah embarkasi masing-masing.
Namun sebelum akhirnya pencetakan tetap dilakukan di Jakarta.
Meski begitu, Kanwil Kemenag Jatim menjamin tahun ini tak ada persoalan terkait visa.
Sesuai jadwal, sebanyak 28.600 lebih jamaah calon haji dari Jawa Timur.
Nusa Tenggara Timur, dan Bali akan diberangkatkan melalui embarkasi Surabaya pada 9 Agustus mendatang.